Di Jawa Tengah, ratusan nelayan di pesisir pantai selatan Jatimalang Purworejo kini tak lagi melaut karena takut hantaman gelombang.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, sejumlah nelayan memilih menjadi buruh tambak udang.
Sudah sepekan ini gelombang pasang air laut setinggi 4 meter melanda pantai Jatimalang, Purworejo, Jawa Tengah.
Terjangan gelombang laut ini sudah masuk ke perkampungan warga yang jaraknya sekitar 20 sampai 50 meter dari bibir pantai.
Selain merusak sejumlah bangunan dan jembatan penghubung, gelombang pasang juga menyebabkan nelayan di sana tak lagi melaut.
Sebagian nelayan memilih menjadi buruh tambak udang untuk memenuhi kebutuhan harian.
Ya, Nisa, selain di Jawa Tengah, di Jawa Barat juga akibat gelombang pasang, pasokan ikan laut di Pasar Induk Cikurubuk, Tasikmalaya berkurang hingga 50%.
Minimnya pasokan membuat harga ikan laut melambung tinggi.
Termasuk udang yang mencapai Rp85.000 per kilogram.
Gelombang pasang yang menyebabkan banjirop di wilayah perairan Indonesia membuat nelayan berhenti melaut.
Pedagang ikan laut di Pasar Cikurubuk, Tasikmalaya terkena dampak gelombang pasang.
Sejak 2 hari lalu, pasokan ikan dari Pangandaran dan Cirebon turun drastis.
Seretnya pasokan ikan akhirnya memicu kenaikan harga komoditi tersebut.
Naik dari Rp60.000 menjadi Rp85.000 per kilogram.
Sementara cumi juga mengalami kenaikan dari Rp50.000 menjadi Rp65.000 per kilogram.
Kenaikan harga ikan laut juga membebani konsumen yang akan memenuhi kebutuhan berbuka dan sahur.
Mereka terpaksa mengurangi jumlah pembelian.
Beli udang, sekarang harganya naik nggak, Pak?
Ya, lagi banjir rob katanya.
Jadi naik, Pak.
Biasanya berapa Bapak beli?
Katanya biasanya 75, 70.
Mahal aja dari sananya.
Diperkirakan harga ikan akan terus merangkak naik jika gelombang pasang yang menyebabkan banjirop terus terjadi.
Pedagang berharap pemerintah memantau distribusi pasokan ikan laut agar tidak ditimbun spekulan nakal.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.